Nyak, kenapa Nyak nangis, Nyak?
Udah deh, lu ntar aja deh ceritanya.
Emangnya kenapa nggak boleh dikasih tahu sekarang?
Joni cuma pengen tahu aja.
Dan Joni pengen ngelabrak orangnya.
Udah deh, jangan sok tau deh lo.
Wah, laga aja loh.
Udah, terusin aja bacanya ya.
Biar lu tambah pinter ntar.
Nyak, jangan nangis ya, Nyak.
Nya udah gak nangis lagi kok.
Aku nggak bisa sekarang.
Rum juga sekarang lagi ngajar.
Dan jadi Rum harap.
Bang Rahmadi ngerti kan?
Yang penting kamu tahu.
Abang akan menunggu jawaban dari kamu, Rum.
Sekarang Rum mau ngajar.
Terusin lagi ya, Dek.
Ini Joni membawa amanah.
Untuk kakak dari seseorang yang masih mengharapkan kakak.
Siapa maksudnya, John?
Jangan dibuka dulu.
Katanya dibukanya kalau mau menjelang tidur.
Makasih ya, John ya.
iya kak gini pulang deh ya kak
terima kasih mak
Gitu.
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
Ini.
terima kasih mak
terima kasih mak
Beset. Plat nomor.
Bengkok. Kayak abis.
Nabrak.
setelah lanjutkan ke halaman exatamente
Ini spionnya ke mana satu? Kaca spion kalau kagak salah ada yang nyolong ya, Ter ya?
Nah, bener, colong sama orang dicopotin. Ya. Yang bener aja masih ada yang nyolon.
Spion harga 15 ribuan, secondnya dijual berapa? Beli kolak juga kagak dapet.
Lagian kalau tuh maling kagak tahu harganya bisa aja spion 15.000 juga dicolong.
Iya, kayak polantas aja pakai nanya-nanya STNK. Nggak percaya sih ini STNK gue nih. Bukan motor bodong.
Tuh, motor asli dari dealer.
Semoga aja nggak sama sama motor yang nabrak si Rawu.
Mal.
Jangan-jangan si Badar udah mulai curiga kalau kita yang nabrak si Rawun.
Enak nih perasaan gue. Ya, mudah-mudahan aja belum. Jangan sampai dia tahu.
Baik-baik nih. Mau ke mana nih? Ngabuburit ya? Enggak, mau beli takjil di Umi Mariam. Loh, kok beli
Aja jalan-jalan sendiri aja sih. Hati-hati lo ame kondisi kandungan lo tuh kan lemah. Jangan.
Bayinya gugur lagi.
Insya Allah bayinya Rodiah itu kuat sekuat imannya Rodiah.
Weh, Iman, cakep bener kebandinginnya.
Emang lo mau beli takjil di Umi Mariam atau lo mau sabotase dagangannya Umi Mariam?
Oh, karena dagangan alternatif di bubur sulam itu udah nggak laku ya?
Apa maksudnya dengan sabotase?
Udah jelas dagangan kami udah beda sama dagangannya Umi Mariam.
Lagi pula, keluarga Ustadz Jakaria udah sangat dekat sama keluarga kami.
Dibilang deket juga.
Itu kalau keadaan udah terdesak, apa juga dia bisa lakukan.
Emangnya lo kagak tahu jelek hatinya si Rodi?
Ternyata walaupun setan itu sudah dibelenggu, masih ada juga yang lolos tuh setan-setan ya.
Ya udah, Mak, kita pergi.
Kenapanya nangis?
Udah deh, lu ntar aja deh diceritain.
Emangnya kenapa nggak boleh dikasih tahu sekarang?
Joni cuma pengen tahu aja siapa yang bikin mak nangis.
Dan Joni pengen ngelabrak orangnya.
Udah deh, jangan sok tau deh lo.
Ah, laga aja lo.
Udah, terusin aja bacanya ya.
Biar lu tambah pinter ntar.
Jangan nangis ya, Nyak.
Ya John, Nya udah gak nangis lagi kok.
Babe sama encing lu ke mana?
Tadi sih bilangnya mau ke makam engkong.
Dipilih, dipilih, dipilih, selagi ada, selagi murah.
Bawa ke kasir.
Pakai toa segala nih Pak Haji.
Ini namanya berkah bulan puasa buat gua yang mulia.
Bener Ji, kalau Pak Haji mau lebih mulia lagi.
Banyak-banyak sedekah sama kita berdua.
Sedekah ame lo pada ya, lo pengeretan.
Pengen ke rumah Atike, pengen buka puasa bersama.
Ya, nama juga bagian dari keluarga.
Ih, geli gue ngedengernya.
Ngaku-ngaku sebagai keluarga. Cis.
Keluarga kan bang ya?
Perhatian, perhatian. Asal semua pada tahu ya.
Gue Haji Haja Maimunah dan Haji Muhyiddin.
Udah kagak nganggap Mahmud sebagai adik lagi.
Ini orang ya, diajak gecatan senjata bulan Ramadan, ngajakin perang.
Kagak ada gencatan senjata ame lo.
Kagak mau lagi rumah dibagi dua.
Kagak pernah ngungkit-ngungkit tanah yang dijual sama abang di Klender sama Jatinegara.
Tanah yang dijual maupun yang digadai sama Haji Muhyiddin.
Tapi kalau begini caranya, boleh.
Aye minta seluruh hak warisan aye.
Kalau kagak, ayo sumpahin nih minimarket nih kebakaran.
Abang sama Mpok ikut kebakar.
Dan matinya masuk neraka jahanam.
Lu kenapa nyumpahin abang begitu?
Lu dosa lu, puasa lu batal lo.
Bang, kalau abang pengen selamat dunia akhirat, pengen ahli sorga.
Buruan, cepat-cepat ganti bini.
Gue disuruh ganti.
Eh, orang-orang lo dengerin ya.
Dia tuh jangan didengerin.
Dia rada begini nih.